Jangan-jangan Mas B niat.
Berniat ingin menceraikan aku.
Oh tidak, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Kalau diceraiin gue.
Gue belum bisa.
Nguasain rumah ini dan perusahaannya.
Enggak.
Apa yang harus gue lakuin ya?
Jangan-jangan dia matiin.
Dan dia mau nyerahin gue.
Gue ngelakuin ini semua.
Karena bagaimanapun gue tetap nyokap lo.
Lo ngerti kan?
Tapi lo udah bohongin bokap gue juga.
Kalau lo yang beli cincin itu.
Gimana kalau bokap gue tahu?
Gue ini kan udah bilang.
Lo gak bisa nerima niat baik gue.
Kalau hah? Lo tuh bener-bener kera.
Oh, gue kutuk lo ya.
Gue kutuk lo jadi batu.
Lo anak durhaka.
Kalau gue tuh bukan anak lo.
Yang ada tuh gue yang ngaduin lo sekarang.
Gue aduin aja ke papi semua.
Perbuatan lo di belakang.
Kita masih bisa bahas ini.
Mau gue pelintir lagi tangannya.
Aktif lagi hpnya papi.
Mungkin karena di luar negeri kali ya.
Makanya sinyalnya susah.
Oh, udah biarin aja deh.
Gue bohongin aja si Adriana.
Jangan sampai ya.
Jangan sampai Reva ngasih tahu ke Mas B.
Kalau gue udah bohongin dia.
Masalah cincin itu.
Aku mau ngasih tahu ke papi.
Iya, soalnya aku tuh udah bete banget, Pi.
Iya, Papi tau gak sih?
Ternyata dia tuh bohongin papi loh.
Ya masalah cincin tuh bukan dia yang beli.
Tapi dari temen aku Alex.
Tapi dia sengaja aja ngomong begitu ke papi.
Jangan, jangan.
Udah gak betah gitu deh.
Papi jangan mau dibohongin sama dia.
Mas, aku gak pernah bohongin Mas.
Mas, aku ngelakuin ini semua.
Supaya Reva jadian sama Alex.
Mas kan gak suka sama
Menurut aku dia tuh udah keterlaluan banget.
Papi tau gak sih?
Adriana kan juga punya selingkuhan loh, Pi.
Mas. Aku cuma sayang dan cinta sama Mas.
Aku gak pernah selingkuh sama siapa pun.
Jangan dengerin Reva.
Papi udah tahu.
Papi tahu dari kapan?
Papi ternyata lebih keren daripada aku.
Adriana itu udah selingkuh dari papi.
Kalau saran aku mendingan papi.
Mas, mas, mas, jangan dengerin.
Mas, jangan dengerin Reva, Mas. Mas.
Lo kenapa sih berisik banget, mahal tau.
Kalau menurut aku keputusan papi itu udah oke banget.
Ceraiin aja, Pi. Ngapain coba?
Mas, Mas, aku mohon jangan.
Cewek cantik, baik.
Aku ngelakuin ini semua buat demi kebaikan Reva, Ma.
Supaya dia gak jadian sama Boy, Mas.
Jatuh.
Ya menurut aku keputusan papi itu udah oke banget lah, Pi.
Cewek cantik, muda, baik tuh masih banyak yang mau sama papi.
Jangan pertahanin orang kayak Adriana, Pi, tukang bohong.
Mas, jangan percayain sama Reva, Mas.
Yaudah, yaudah, pas papi pulang ya.
Pai mau usir dia sekalian.
Keren banget nih udah.
Mas, jangan dengerin, aku mohon, Mas, jangan dengerin Reva. Reva.
Mas, mas, mas, nggak seperti itu. Aku bisa jelasin, Mas.
Bagus sih, Pi, lebih cepet tuh lebih baik.
Lo keterlaluan, Reva.
Kok gak aktif?
Hmm, itu artinya Tuhan gak kasih izin lo buat telepon papi.
Giliran tadi gue telepon masuk, giliran lo enggak kan?
Makanya jadi orang tuh jangan jahat-jahat.
Lo emosi, tapi mendingan lo jangan berbuat kriminal di rumah gue. Oke?
Aduh, aduh, aduh.
Kenapa nggak aktif? Aduh, kenapa nggak aktif sih?
The number you have reached is not in service. Aduh. This is a recording. Aduh. Aduh.
Jangan-jangan Mas B niat.
Berniat ingin menceraikan aku.
Oh tidak, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Kalau diceraiin gue belum bisa nguasain rumah ini.
Dan perusahaannya nanti gue bisa dimarahin sama nyokap gue.
Enggak, apa yang harus gue lakuin ya?
Oh, Mas B, Mas.
Jangan-jangan dia matiin teleponnya.
Dan dia mau nyerahin gue.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Untung aja Raya teleponnya sekarang.
Coba deh teleponnya tadi pas gue lagi gangguin Adriana.
Bisa ketahuan deh gue bohongin.
Sekarang gue udah di kosan.
Tadi dianterin Abah sama Mondi juga.
Eh, Rek, gue mau tanya dong.
Emang bener ya lo udah jadian sama si Alec?
Nah, itu tuh.
Itu dia yang gue lupa jelasin sama lo.
Aduh, ini semua tuh ulah dari istri muda bokap gue, Raya.
Emang kenapa dia?
Ya, jadi tuh gini ceritanya ya.
Waktu itu kan Alex datang ke rumah gue.
Nah, kadonya tuh cincin.
Nah, terus Adriana bilang sama gue.
Kalau cincin itu tuh dari bokap gue.
Ternyata cincin itu tuh dari Alex.
Kalau misalnya gue pakai cincin itu.
Berarti kita jadian.
Ya gue kan gak tahu.
Jadi salah paham deh.
Wah, Boy mesti tahu nih.
Ngapain juga dia harus tahu.
Emangnya dia siapa gue?
Gak penting juga.
Iya, soalnya Boy tuh taunya lo tuh udah jadian sama si Alex.
Malahan si Alex tuh udah gembur-gembur ke anak warrior loh.
Kalau misalkan dia tuh jadian sama lo.
Terus kenapa kalau gue jadian sama Alex?
Boy aja jadian.
Duh, banyak banget informasi yang kelewat ya selama gue dirawat.
Pusing deh gue.
Eh, tapi Re.
Boy itu jadian sama Angel karena dia tuh tahu kalau lo tuh udah jadian sama Alex.
Yaudahlah, Re.
Ya, gue sih suka sama Boy.
Tapi dia tuh gak suka sama gue, Raya.
Aduh, lo jangan suka nuduh sembarangan deh, Re.
Gue gak nuduh sembarangan kok.
Itu emang kenyataannya.
Malahan sahabat Boy sendiri yang bilang sama gue.
Ngapain sih kita bahas dia terus?
Lo istirahat ya di sana. Bye. Iya deh. Bye. Seri, kamu betah di sini? Sama juragan sama nyonyanya sih betah. Yang nggak betahnya itu sama kamu. Lucu ya. Saya nggak ngelawak, serius. Kok bisa nggak